Untuk mengetahui bagaimana situasi terkini di stasiun LRT Jabodebek,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aulia Wardani di stasiun LRT Dukuh Atas.
Selamat pagi, Aulia.
Aulia, kalau saya lihat di belakang Anda tidak terlalu ramai ya kegiatannya.
Tapi ada petugas yang berjaga-jaga.
Dan yang menarik adalah ketika uji coba dihentikan.
Apakah juga ada aktivitas mungkin pemeriksaan terkait dengan kondisi infrastruktur?
Meskipun juga berhubungan dengan software yang harus di-upgrade.
Lalu apakah ada informasi selain software ini?
Ada penyebab yang krusial sehingga dihentikan sementara uji coba LRT Jabodebek ini.
Silakan dengan laporan Anda.
Baik, selamat pagi.
Betul, saat ini saya berada di Stasiun Dukuh Atas.
Dan seperti bisa terlihat di sekitaran saya saat ini,
Kondisi sedang cukup sepi.
Hanya ada beberapa petugas yang memang sedang standby di stasiun Dukuh Atas pada pagi hari ini.
Ya, memang saat ini untuk kondisi atau rute LRT Jabodebek sendiri ini mempunyai 3 segmen.
Dan salah satunya adalah Dukuh Atas.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat situasi.
Tepatnya di sekitaran peron di mana nantinya LRT ini akan berlalu lalang.
Karena memang untuk uji coba LRT sendiri ini sudah diberhentikan.
Pada awalnya dilakukan pertama kali pada tanggal 12 Juli 2023 lalu.
Namun pada tanggal 15 Juli.
Kemarin tepatnya ini di Kementerian Perhubungan melakukan pemberhentian atau rapat evaluasi.
Terkait dengan kondisi atau terkait dengan hasil dari uji coba yang dilakukan pada tanggal 12 Juli lalu. You're glowing.
Dan kemudian untuk hasil dari rapat ini.
Dikatakan oleh Direktur Jenderal Rizal Wasal dari Dirjen Perkeretaapian.
Ini mengatakan bahwa memang terjadi sedikit kendala.
Memang dikatakan terjadi cukup lancar.
Namun kendala yang dihadapi seperti yang tadi dikatakan.
Adanya kendala terkait software.
Namun Rizal Wasal sendiri tidak melanjutkan terlebih lanjut terkait dengan apa sebenarnya.
Alasan lebih krusial terkait ini.
Dan ini adalah suasana peron pada pagi hari ini.
Terlihat cukup sepi.
Meski tadi saya juga sempat berbincang dengan petugas dari Kereta Api Indonesia sendiri.
Yang sedang ada di stasiun Dukuh Atas ini.
Yang mengatakan bahwa.
Sebenarnya untuk LRT ini masih akan terus melewat.
Terutama di stasiun Dukuh Atas ini.
Pada pukul 9 nanti.
Kemungkinan LRT akan melewati stasiun Jakarta.
Namun untuk kapan uji coba akan dilakukan.
Ini masih dalam tahap pembahasan.
Karena memang Yuda, ini terlihat untuk situasi dari stasiun sendiri cukup sepi.
Dan karena ini diakibatkan oleh pemberhentian uji coba LRT.
Dan rapat yang dilakukan pada tanggal 15 Juli ini.
Kemudian dilakukan penghentian pada tanggal 16 Juli.
Dan pemberhentian sementara ini juga dilakukan nantinya.
Jika sudah selesai pembaruannya.
Atau telah selesai uji coba.
Kementerian Perhubungan.
Maka trial run ini akan dilakukan pada tanggal 21 hingga 23 Juli untuk uji coba kembali.
Dan kemudian uji coba terbatas ini akan dilakukan.
Kemudian pada tanggal 25 Juli.
Dan untuk umum akan dibuka kembali pada tanggal 29 Juli.
Jika memang nantinya pemberharuan dari software ini berjalan lancar.
Dan untuk apakah ada petugas yang akan datang terkait dengan masalah yang terjadi.
Di stasiun Dukuh Atas LRT ini.
Terkait dengan pemberhentian uji coba ini.
Hingga saat ini masih belum ada informasi.

Masuk seperti biasa.
dan masih tetap berada di stasiun dukuh atas lrt

Jika nantinya akan ada kunjungan terkait dengan maintenance LRT di stasiun Dukuh Atas ini.
Dan memang dijadwalkan sebelumnya.
Sebelum terjadinya penundaan ini.
Uji coba ini akan dijalankan hingga tanggal 15 Agustus nanti, Yuda.
Di mana pada tanggal 17 Juli sampai 15 Agustus ini.
Uji coba akan dilakukan mulai dari tingkat komunitas.
Dan juga mitra kerja dari LRT Jabodebek.
Hingga ke masyarakat umum yang juga sebenarnya bisa melakukan atau mengikuti uji coba LRT ini.
Dengan cara mendaftar atau melakukan registrasi secara online.
Namun hal ini memang masih diumumkan diberhentikan sementara.
Hingga nanti pembaruan atau perbaikan dari sistem software yang dikatakan sedikit mengalami kendala ini dilakukan.
Dan jika kita memang melihat.
Sebenarnya LRT ini merupakan teknologi baru di Indonesia.
Di mana merupakan satu-satunya transportasi yang menggunakan teknologi CBTC atau Communication Based Train Control.
Sehingga mungkin masih memerlukan sedikit penyesuaian.
Karena sebelumnya memang belum pernah ada di negara kita.
Sehingga memang untuk pembaruan sistem software ini merupakan hal yang penting.
Agar ke depannya LRT ini bisa digunakan sebagaimana dengan mestinya.
Baik, Aulia, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.